Lalu bagaimana menangani trauma dari masyarakat korban konflik seperti yang terjadi di sebagian besar warga Wamena? Bergabung melalui sambungan telepon ada pakar psikologi konflik Dr. Iksan Malik. Selamat malam, Pak Iksan.
Selamat malam, Mbak Fani.
Kita berbicara mengenai trauma. Trauma itu kan banyak, berbeda-beda. Ada seseorang atau orang-orang yang trauma akibat kekerasan, akibat kejahatan, dan lain sebagainya.
Persoalannya kita berhadapan dengan masyarakat korban kerusuhan atau masyarakat yang berada di daerah konflik.
Apa artinya misalnya kita melihat trauma-trauma apa saja sih, tingkatannya seperti apa sih yang bisa saja ditimbulkan oleh masyarakat yang berada
Di wilayah atau mereka yang menjadi korban konflik ini, Pak Iksan?
Baik, jadi sebetulnya kita harus lihat ya, ketika mereka takut, marah, cemas, atau juga katakanlah juga ingin ya pergi atau juga yang lain, itu adalah hal yang wajar dalam satu peristiwa konflik.
Seperti yang terjadi di Wamena.
Yang paling penting jangan hal itu dibiarkan menjadi trauma yang berkepanjangan.
Dan juga bisa mengganggu ya katakanlah orang itu.
Nah, ini persoalannya sebetulnya.
Jadi nanti akhirnya menjadi gangguan kecemasan yang parah nanti.
Nah, itu udah semakin sulit sebetulnya.
Jadi itu ada fase yang paling penting.
Di dalam trauma pasca ini.
Nah, setelah kecemasan itu yang paling penting adalah ada orang yang mendampingi mereka.
Jadi pendamping mereka ini penting.
Nggak harus psikolog, nggak.
Mungkin juga ya katakan pimpinan agama.
Tapi yang penting sekali mereka ada yang mendampingi.
Untuk menjadi teman mereka.
Mendengarkan kecemasan mereka.
Juga memberikan gambaran-gambaran.
Situasi secara lebih realistik.
Nah, itulah bagian yang paling penting di dalam penyelesaian penyelesaian trauma ini.
Baru setelah itu hal lain bisa kita lakukan.
Harus ada pendamping, tidak harus psikolog.
Tapi bisa juga.
Mungkin dari tokoh masyarakat.
Tadi seperti Pak Iksan sebutkan kan.
Tapi begini, Pak Iksan.
Artinya daya tahan seseorang.
Bagaimana seseorang itu kuat.
Atau cara pandang respon dia menghadapi masalah itu kan kita berbeda-beda ya.
Nah, bagaimana menghadapi orang orang yang beda beda ini juga gitu?
Dan kita kan nggak bisa mengukur artinya ini harus dalam term yang berapa lama.
Artinya mereka bisa dikembalikan.
Atau apa ya, mengembalikan kepercayaan diri mereka.
Mengembalikan trust mereka.
Nah, memang betul.
Jadi setiap orang tidak sama.
Bagaimana mereka katakanlah merespon terhadap situasi konflik seperti di Wamena kemarin.
Nah, tapi yang penting adalah harus ada pendamping itu.
Memang setelah itu baru kita juga bisa kembangkan program yang agak lebih berjangka panjang.
Seperti ada program-program relaksasi.
Program-program ya katakanlah kegiatan bersama atau juga yang lainnya.
Itu baru berikutnya.
Sehingga akhirnya mereka siap untuk kembali.
Kembali katakanlah ke Wamena atau juga yang lain.
Itu memang masih perlu waktu.
Tapi yang paling prinsip adalah mereka harus segera didampingi.
Sebelum menjadi kecemasan yang berkepanjangan.
Berkepanjangan dan jadi trauma konflik yang berkepanjangan yang parah itu sudah sulit.
Ini masyarakat atau mereka yang menjadi korban kerusuhan atau korban konflik ini kan beragam usianya.
Mulai dari anak-anak sampai dengan orang dewasa.
Penanganannya pun juga akan berbeda tentunya Pak Iksan.
Dan bagaimana kita bisa melihat artinya ini.
Bagaimana kita bisa meyakinkan anak kita atau keponakan kita atau mungkin anak dari orang terdekat kita.
Kalau si kitanya orang dewasa atau orang orang besar ini juga belum bisa menyembuhkan rasa trauma itu.
Jadi memang yang paling cepat pulih dari sedikit pengalaman di wilayah konflik memang anak-anak.
Anak anak jauh lebih cepat.
Karena itu program-program psikososial untuk anak.
Anak seperti bermain, kemudian juga yang lain bisa cepat.
Justru orang dewasa yang agak lebih lama lah, lebih.
Jadi, nah ini yang sebetulnya mereka memang membutuhkan pendampingan yang agak lebih profesional sebetulnya yang lebih dewasa ini.
Jadi saya kira ini yang memang harus kita pecahkan segera.
Kalau tidak, dari pengalaman kami seperti kasus Maluku, kasus juga yang lain.
Karena tidak ada pendamping, karena dibiarkan, akhirnya jadi trauma berkepanjangan dan depresi dan lain itu sudah lebih sulit.
Itu bisa terjadi dan pernah terjadi, Pak Iksan ya?
Iya, artinya kalau dibiarkan saja, tidak ada pendampingan, tidak ada program-program jangka pendek menengah untuk relaksasi.
Kemudian juga untuk katakanlah sosialisasi kembali.
Nah, itu bisa menjadi satu depresi bagi orang-orangnya.
Karena kita lihat biasanya kan, bukan biasanya.
Kita selama ini selalu menganggap bahwa rumah adalah tempat teraman dan ternyaman buat kita.
Tapi buat mereka mereka yang menjadi korban konflik atau korban kerusuhan.
Mereka sendiri takut kembali ke tempat yang menurut mereka tadinya mungkin selama bertahun-tahun.
Belasan tahun atau mungkin puluhan tahun adalah tempat ternyaman dan teraman buat dia.
Jadi jangan biarkan mereka jadi sendiri.
Jadi harus ada orang lain.
Jangan biarkan mereka juga tidak ada kegiatan.
Harus ada activities.
Jangan juga biarkan mereka menyimpan ini lama.
Harus diuraikan, kira-kira gitu lah ya.
Nah, ini yang memang kita harus lakukan bersama.
Terutama pada periode yang paling penting ini gitu ya, setelah kejadian ini.
Ini masa-masa yang paling genting sebenarnya sekarang.
Termasuk seberapa besar pentingnya atau porsinya pendampingan atau bantuan secara spiritual dari sisi agama.
Kemudian apa juga yang bisa diberikan dari pemerintah kepada mereka mereka ini?
Jadi kalau bagi saya kalau mereka-mereka yang trauma ini, terutama yang cemas berkepanjangan, ketakutan, kemudian mungkin juga ngamuk, marah dan ini.
Pendampingan harus segera dilakukan pada mereka.
Jadi pendampingan menurut saya.
Jadi ya oke lah, memang penting makanan segala macam, tapi pendampingan itu penting sekali.
Pendampingan adalah kunci utamanya dan.
Pendampingan ini tidak boleh putus ya.
Tidak boleh putus pada kondisi sekarang.
Terima kasih Pak Iksan Malik sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.